Tim SAR gabungan menemukan dua koordinat yang terindikasi kuat sebagai kapal motor Sinar Bangun 5.
Lokasi tersebut berada di kedalaman 490 meter yang berjarak 2,5 km dan 2 km dari Pelabuhan Tigaras atau sekitar 5.000 meter.
Meter maksud kami dari lokasi awal yang diperkirakan menjadi lokasi tenggelamnya kapal.
Dengan alat multibeam side scan sonar, tim SAR gabungan berhasil menemukan dua objek di dasar Danau Toba yang diindikasikan.
Sebagai bangkai kapal motor Sinar Bangun V yang tenggelam sejak Senin lalu.
Kedua objek berada di barat daya posko utama SAR gabungan di Pelabuhan Tigaras, Simalungun dengan kedalaman 490 meter dari permukaan air.
Ada indikasi kita menemukan objek itu di kedalaman kurang lebih 490 meter.
Kalau dari sini itu arahnya barat daya kurang lebih.
Kita pertama kali diberikan koordinat itu kurang lebih ya.
Barat daya kurang lebih 3 km dari sini.
Kita melihat indikasi dari yang kita lihat dari alat kita itu ada di arah barat daya.
Ada dua tempat di 2,5 kilo, ya, kalau tadi koordinatnya 3 kilo, ini 2,5 kilo dari posisi ini dan 2 kilo.
Nah, ini kita perlu proses apa ini yang ada di dalam ini. Ya.
Jadi rupanya laut danau ini dari stip begini sampai ke
Kurang lebih 500 dia ada kedalaman begini.
Terus naik lagi.
Nah, seperti itu. Ini analisa saya seperti itu.
Dan untuk mengetahui informasi terkini sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Agus Supratman di Simalungun, Sumatera Utara.
Agus, selamat pagi.
Bagaimana informasi penemuan objek yang berada di dasar Danau Toba oleh tim SAR gabungan?
Apakah sudah dipastikan bahwa objek tersebut benar KM Sinar Bangun V?
Ya, Aldi dan Anita.
Hari ini memang akan dilakukan.
Pendeteksian lanjut dari temuan dua objek yang terindikasi sebagai bangkai kapal Sinar Bangun 5.
Upaya penyisiran ulang dengan scan sonar ini dilakukan untuk lebih memastikan dan meyakini bahwa objek itu adalah benar kapal motor yang tenggelam.
Karena hasil pemantauan kemarin dilakukan sore hari, sehingga tim harus melakukan analisa lebih lanjut.
Sehingga perlu melakukan pengulangan.
Baik dengan alat yang berkemampuan 2000 meter maupun dengan alat sebelumnya yang berkemampuan 600 meter daya jangkaunya ke dalam danau.
Ini dilakukan karena objek yang ditemukan ternyata hanya berada di kedalaman 490 meter.
Hanya saja objeknya tidak satu tetapi dua dengan jarak yang 2,5 km barat daya dari posko utama.
Sehingga setelah mendapatkan data hari ini.
Diharapkan tim akan meningkatkan analisanya menjadi bentuk gambar tiga dimensi.
Sehingga lebih mudah dan lebih yakin bahwa objek yang ditemukan adalah kapal atau bukan.
Ya, baik. Dan sampai saat ini sejauh manakah proses pencarian korban dan lalu apakah sudah ditemukan korban baru?
Ya Anita, setelah penutupan hari ke-7 kemarin,
Kemudian dilakukan penambahan.
Waktu pencarian hingga 3 hari ke depan.
Tim tetap melakukan penyisiran dengan 4 jenis penyisiran, yaitu di bawah permukaan air.
Seperti yang tadi saya jelaskan.
Kemudian di permukaan air juga tetap dilakukan.
Hari ini bahkan sudah ditingkatkan lagi radius pencariannya.
Yaitu seluas 40 km sampai 50 km dari titik lokasi tenggelamnya kapal.
Yaitu ke arah timur, tenggara, dan selatan.
Serta ke arah utara.
Ini dilakukan dengan 18 kapal perahu karet.
Kemudian dengan kapal Basarnas dan kapal-kapal relawan dari warga yang berada di Kepulauan Samosir.
Maupun warga yang berada di Simalungun.
Tim darat juga dikerahkan dengan menyisir titik-titik pantai yang berada di Pulau Sumatera maupun di Pulau Samosir.
Kemudian tambahan lagi adalah pantauan dari udara.
Hari ini pantauan udara adalah hari ketiga.
Dengan helikopter Basarnas.

Tim melakukan penyisiran dari udara yang diharapkan lebih efektif.
Karena memang helikopter ini khusus punya kemampuan lebih untuk melakukan penyisiran dari udara.
Dan terutama mendeteksi objek-objek yang berada di permukaan air.
Ya, Agus, sebelumnya pihak kepolisian pernah menyatakan ada kemungkinan terbukanya penetapan tersangka baru terkait tenggelamnya KM Sinar Bangun 5 ini.
Setelah nahkoda kapal ditetapkan sebagai tersangka, apakah ada indikasi selanjutnya?
Pihak-pihak yang akan ditetapkan menjadi tersangka oleh pihak kepolisian?
Ya Aldi, pagi ini rencananya Polda Sumatera Utara akan mengumumkan melakukan siaran pers.
Tentang sejumlah orang yang diduga menjadi tersangka dalam peristiwa tenggelamnya kapal Sinar Bangun V ini.
Yang pertama adalah nahoda sekaligus pemilik kapal.
Ini akan setelah dilakukan pemeriksaan akan telah ditetapkan sebagai tersangka.
Kemudian ada 3 ABK lagi, 2 ABK.
Satu ABK adalah ABK tetap yang selalu ikut dalam perjalanan kapal Sinar Bangun V ini.
Sedangkan dua lagi adalah ABK tidak tetap atau ABK serabutan yang kemarin diperbantukan karena ramainya penumpang yang berada di kapal tersebut.
Satu orang dari ABK serabutan ini sudah selamat dan dalam pemeriksaan kepolisian.
Sedangkan seorang lagi ABK serabutan masih dicari oleh pihak kepolisian.
Baik Agus, terima kasih atas laporan Anda langsung dari Simalungun, Sumatera Utara.